Sih kayak begitu tadi. Malah Nyonya Malena mau tahu apakah tes DNA-nya Non Zahira cocok sama Tuan Prabu. Gitu. Zahira melakukan tes DNA. Apa-apaan ini? Kok aku nggak tahu soal itu? Saya juga tidak tahu kenapa Zahira melakukan tes DNA itu. Ngapain sih Sri? Loh, itu kan. Loh, ini kan bajuku. Tulisan ini. Pasti tulisan ini tangan anakku.
Apa ini sebabnya makanya bajuku dibakar? Tapi siapa yang nyuruh? Apa Leni? Ya, kemungkinan besar Leni yang bakar bajuku ini untuk dilenyapkan. Leni.
Pasti melakukan itu supaya aku makin nggak ingat dengan masa laluku. Lebih baik aku nggak usah tanya lagi.
Sama Leni soal baju ini. Biar aja dia berpikir kalau baju ini sudah terbakar.
Simpan baik-baik baju ini. Siapa tahu ini bisa jadi kunci untuk masa laluku yang

Lagi, apa papanya itu memang papanya? Karena kalau bukan, dan siapa tahu itu memang ayah.
Semua pertanyaan soal Zahira anak ayah juga bisa terbuka. Lagian, kalau memang aku tahu papanya.
Reski itu ayah atau bukan, makam ayah juga nggak perlu dibongkar. Rizky, maaf ya Ki, aku jadi kejar-kejar kamu terus. Tapi waktu itu kan kamu belum jawab pertanyaan aku soal papa kamu. Tolong Ki, kasih tahu aku. Itu papa kamu atau bukan? Tolong Ki, tolong kasih aku yang sebenarnya. Soalnya kalau memang benar itu papa
Kamu, ya berarti memang benar ayahku udah meninggal. Cuma kalau itu bukan bapak kamu, berarti ada kemungkinan. Ya ampun, apa aku tega?

Sadar nggak, Mas? Semakin lama Mas menyimpan rahasia ini, hasilnya akan semakin buruk, Mas. Apalagi Mas sudah
Sering ketemu sama Arman. Mas, nanti Arman marah sama Mas. Dia pikir Mas tuh nggak menginginkan dia. Aku
Surti, aku tahu. Kalau aku belum mengakui Arman, ini demi kebaikannya. Karena aku masih buron. Aku nggak mau dia terlibat dalam kesulitanku. Karena aku pernah
Ngomong begitu sama kamu. Tolong Surti, tolong jangan desak aku untuk kasih tahu Arman. Tolong, biarkan aku pikirkan caranya.
Dengan pelan-pelan. Tapi jangan sekarang. Waktunya belum tepat. Nanti persoalannya jadi makin rumit. Utari.
Sama Amira aja belum tahu kalau Arman itu adalah anak. Ya udah deh, terserah Mas. Kalau Mas pikir itu yang terbaik. Tapi Mas harus hati-hati. Jangan memancing kecurigaannya Arman. Apalagi Arman kenal
Sama si Amira. Kamu tenang aja. Mas, Mas kan tinggal sama Amira. Dia orangnya gimana sih, Mas? Pasti orangnya baik banget ya. Kemarin itu, Mas, dia nolongin aku tanpa peduli.
Sama dirinya sendiri. Emangnya kenapa? Mas, aku mau jodohin dia sama Arman. Ya daripada aku ketar-ketir terus, si Arman jatuh cinta.
Sama Non Zahira. Walaupun Arman gak tahu Mas bapaknya. Mas bantuin ngejodohin ya. Mas kan tinggal di sini, jadi gampang tuh ngedeketinnya. Ya.
Enggak, aku nggak setuju. Aku nggak setuju kalau Arman dekat dengan Amira. Sampai mati pun aku nggak setuju. Udahlah, udahlah. Kita nggak usah ngomongin soal jodoh-jodohan. Udahlah.
Mendingan kamu pikirin supaya Arman tetap jagain Zahira. Itu
Lebih penting. Mas tuh aneh ya. Saya tuh heran, Mas. Dari
Saya dulu nyuruh si Arman jangan jauh-jauh sama Non Zaira. Oh, jangan-jangan Mas mau kecipratan hartanya Tuan Prabu. Iya. Kalau
mas punya masalah sama tuan prabu
Wijaya. Gak sudi aku. Kok nggak sudi? Emangnya Mas kenal sama Tuan Prabu? Mas punya masalah sama Tuan Prabu? Enggak, bukan begitu maksudku.
Ya maksudku kalau kebanyakan orang kaya itu biasanya hasil dari korupsi.
Udahlah, sekarang kamu pulang.
Sebelum ketahuan sama Utari dan Amira, kamu ada di sini.
Jaga diri baik-baik kamu.
Mumpung Surti masih di sini, mendingan aku tanya soal tes DNA itu.
Kamu pernah dengar omongan di rumah Prabu Wijaya?
Kalau soal Arman?
Apaan tuh, Mas?
Bukan, bukan begitu, enggak.
Udahlah, aku cuma salah.
Udah, cepet ikut. Nggak usah banyak nanya.
Zaira.
Hasil tes DNA kamu akan keluar.
Jadi kita harus ke rumah sakit.
Pernah dengar secara nggak sengaja Amira menyebut-nyebut soal itu.
Arman kan pembantunya Zahira.
Aku takutnya Arman tersangkut masalah.
Apa ini yang dimaksud Mas Wisnu kemarin ya?
Kan dia tanya-tanya soal tes DNA.
Ma, emangnya hasil tes DNA-nya harus tetap diketahui ya?
Ya iya dong, ngapain kita capek-capek maksa kamu diambil darahnya?
Kamu pikir tes DNA itu murah? Sangat mahal.
Aduh, udah deh, buruan deh.
Mama penasaran pengen tahu apakah hasil darah kamu sama dengan papa.
Loh, kok jadi bawa-bawa Pak Prabu segala sih?
Cepetan ganti baju.
Cepet dong, Zahira.
Sampai jumpa.